Ekor ayam pelung dari berbagai daerah mengikuti sebuah kontes di Lampung pada hari Minggu.
Dalam kontes ini, para ayam dinilai dari tiga aspek yakni suara, penampilan, dan bobot.
Untuk suara, juri akan menilai suara kokok ayam yang merdu dan panjang.
Sementara untuk penampilan, juri menilai bagian kepala, bulu, hingga kaki ayam.
Sedangkan untuk bobot ayam dinilai ayam dengan bobot terberat.
Dalam kontes ini, ayam berukuran besar dan gagah ditampilkan di dalam kandang yang sudah disediakan panitia.
Kalau suara, jenis suara pelung kan beda-beda ya.
Cuman yang dicari yang suaranya ngalun, yang merdu.
Yang di telinga rasanya enak.
Ada irama, iramanya bagus, keserasiannya bagus.
Kontes ayam pelung ini diselenggarakan oleh pengurus Himpunan Peternak dan Penggemar Ayam Pelung Nusantara DPW Lampung.
Serta bertujuan untuk memajukan peternak di Lampung.
Tidak semua ayam ditampilkan akan berkokok sesuai keinginan pemiliknya.
Seperti yang dimiliki seorang peserta bernama.
Meski telah melalui tiga sesi, ayam pelungnya tidak juga mau berkokok.
Padahal ayam pelung miliknya telah menjadi juara di berbagai kontes sebelumnya.
Kalau hobi udah 2 tahunan sih, Pak.
Cuma aktif di komunitas sudah sekitar 1 tahunan ini.
Terus suami tadinya kan waktu mulai-mulai itu dia nggak mendukung juga.
Tapi lama-lama karena sering diajak, sering diajak.
Sekarang ikut juga nganter ke mana?
Setelah mendapat penjurian hingga babak final, terpilih 9 ekor ayam pelung terbaik.
Selain meraih piala, pemenang juga mendapat hadiah uang tunai.
Usai menjadi pemenang kontes, biasanya harga jual ayam pelung akan meningkat tajam.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.